Ya pemirsa, Lebaran bulan puasa memang udah lewat ya.
Tapi tantangan selanjutnya adalah bagaimana menurunkan kolesterol yang mungkin saja jadi tinggi nih.
Gara-gara santap pas Lebaran kemarin.
Memang nggak mudik ya, tapi pasti di meja makan kita ada rendang, ada apa?
Opor, segala macam makanan yang berbau santan.
Saya punya nih, kita bikin yang seger-seger tapi bisa juga menurunkan kolesterol Anda.
Pakai bahannya adalah timun.
Kita akan bikin es timun serut.
Ini sih memang khas Aceh ya, tapi banyak dijual di mana pun dan kita bisa bikin sendiri di rumah.
Di sini saya punya sirup untuk perasa.
Selasih. Di sini sudah saya siram air panas, sudah saya rendam air panas.
Jadi bentuknya seperti ini ya, sudah basah ya.
Lalu ada es batu dan ini nih, saya pakai jeruk nipis.
Mau nanti dicampur irisannya ke dalam si esnya juga boleh.
Atau diperes dikit airnya diambil juga boleh aja ya.
Tahapan yang pertama, kita langsung serut timunnya.
Ya, dikira-kira aja di seberapa banyak porsi yang Anda mau buat.
Nah, sambil saya ataupun sambil Anda menunggu saya parut timunnya nih.
Selain bisa menurunkan kolesterol, timun ini banyak banget manfaatnya buat kesehatan ya.
Mau tau gak apa aja?
Nih, saya kasih informasinya.
Ini semuanya sudah saya serut.
Aduh, yang namanya timun ya, itu tuh sayuran yang paling saya suka banget.
Karena mau dimasak juga enak, dibikin sayur bening.
Dilalap juga enak.
Dibikin es buah kayak gini juga udah pasti sih menyegarkan.
Selanjutnya saya mau masukkan nata de coconya dulu.
Nih, saya kasih selasih dalamnya.
Tapi di sini saya mau masukkan.
Saya pilih masukin sirupnya bagian terakhir.
Supaya manisnya benar-benar pas gitu ya.
Nah, udah deh.
Habis ini langsung kita bisa masukkan ke dalam gelas saji.
Nah, untuk Anda yang ketinggalan tadi,
Apa saja bahan yang dibutuhkan untuk membuat es timun serut?
Saya kasih untuk Anda informasinya ya.

itu dimasukkannya ridiculous
f gpu dari aku
malah aku jenis inglis
saya sadar malam tentunya
aku tidak punya gini menyuall mono kecil